Saudara, Presiden terpilih Prabowo Subianto mengusulkan perubahan nama Tim Kampanye Nasional TKN menjadi Paguyuban Gerakan Solidaritas Nasional.
Prabowo berharap gerakan ini menjadi wadah bagi semua kalangan untuk menuju Indonesia Emas.
Dalam buka puasa bersama dan silaturahmi TKN dan relawan, Prabowo mengusulkan agar dibentuk gerakan solidaritas nasional.
Yang dipimpin Ketua TKN Rosan Roslani dan dirinya sebagai Ketua Dewan Pembina.